Kasus positif COVID-19 terus mengalami peningkatan, penambahan kasus berdampak pada tingkat keterisian kamar rawat di rumah sakit. Nah, bagi
Bagi pasien yang memiliki gejala sedang ke berat memang diharuskan untuk mendapatkan perawatan serta pengawasan petugas medis di rumah sakit.
Namun bagi pasien dengan gejala ringan dan OTG diperbolehkan untuk menjalani isolasi mandiri.
Meski begitu, isoman tak boleh sembarang dilakukan karena ada beberapa ketentuan yang harus diperhatikan pasien isoman. Nah,
Berikut adalah data yang berhasil dihimpun tim Litbang CNN Indonesia bagaimana aman, apa saja yang harus diwaspadai ketika Anda isoman.
Yang pertama, sebenarnya siapa saja sih yang boleh isoman?
Nah, isolasi mandiri sendiri adalah tindakan yang dilakukan orang yang punya gejala COVID ini untuk mencegah penularan ke anggota keluarga lainnya dan juga ke masyarakat.
Tapi nggak semuanya pasien positif ini diperbolehkan atau diizinkan.
Untuk bisa menjalani isoman di rumah.
Nah, pasien yang boleh melakukan isoman yang pertama ini dia adalah pasien yang punya gejala ya, gejalanya ringan.
Jadi gejala COVID-19-nya ringan.
Nah, gejala ringan tuh kayak apa aja sih?
Kayak misalnya batuk, kemudian flu atau pilek, bersin, kemudian juga demam ya, itu adalah gejala ringan.
Kemudian ini juga jadi catatan bahwa pasien yang menjalani isoman ini adalah bukan mereka yang punya komorbid ya.
Bukan mereka yang punya comorbid atau.
Jadi penyakit penyerta berat kayak misalnya kanker, kemudian jantung, kemudian autoimun dan penyakit-penyakit penyerta berat lainnya.
Lalu berikutnya adalah orang dalam pengawasan atau ODP.
Ini juga boleh.
Ya, dalam pemantauan yang memiliki demam atau gejala gangguan pernafasan dengan riwayat misalnya dari atau berasal dari wilayah transmisi lokal.
Atau orang yang tidak memiliki gejala tapi mungkin pernah kontak erat dengan pasien positif COVID-19.
Ya, ODP dan juga OTG.
Itu tadi yang boleh menjalani isoman.
Lalu do's and don'ts artinya ketentuan yang boleh dan tidak boleh dilakukan ketika Anda menjalani isolasi mandiri di rumah.
Nah, ini dia.
Yang pertama, tentunya Anda nggak boleh keluar rumah.
No jalan-jalan ya.
Tetap stay di dalam rumah, ke depan rumah, keluar pagar, celingak-celinguk lihat tetangga itu juga nggak boleh.
Jadi benar-benar di dalam rumah.
Dan pastikan bahwa rumah Anda ini punya ventilasi atau sirkulasi.
Udara yang baik.
Jadi ada perputaran udaranya ini baik.
Kalaupun memang Anda terpaksa menjalani isoman di rumah, tapi kondisinya memang ada anggota keluarga lainnya yang nggak bisa keluar dari rumah.
Jadi tetap ada di dalam rumah padahal yang lainnya itu negatif.
Jadi Anda sendirian gitu ya positif.
Anda tetap harus jaga jarak dari mereka.
Lebih dari 1 meter.
Lebih dari 1 meter.
Terus ingat, nggak boleh ada atau menggunakan kamar mandi yang sama.
Dan harus peralatan.
Makanannya yang Anda gunakan ini juga pisah.
Jadi nggak boleh ada di kamar yang sama, tempat tidur yang sama, kamar mandi nggak boleh sama, tempat makanan pun juga harus pisah.
Kemudian jangan lupa tetap pakai masker ya.
Gunakan masker walaupun Anda di dalam rumah.
Walaupun Anda stay di dalam kamar.
Ketika Anda berjemur pun juga harus seperti itu.
Jadi tetap ada 3M.
Tetap menjaga jarak aman.
Kemudian cuci tangan.
Jadi rajin banget.
Untuk menjaga kebersihan ya.
Lalu berikutnya, pastikan Anda sering-sering berjemur.
Jadi berjemur kurang lebih 15 sampai dengan 30 menit setiap pagi.
Jadi memang Anda harus sering-sering menghirup udara luar yang ada di lingkungan rumah.
Jadi menghirup udara luar bukan berarti Anda bisa jalan-jalan keluar rumah.
Lalu sering-sering untuk ngecek bagaimana sih atau perkembangan suhu badan Anda setiap hari itu dipantau terus.
Seperti apa, berapa?
Hari ini, kemudian sore harinya juga berapa, malam harinya berapa.
Dan walaupun Anda isoman, Anda juga bisa memanfaatkan fasilitas seperti ini dia, telemedicine ya.
Agar Anda bisa tetap diawasi oleh tenaga medis atau tenaga kesehatan.
Jadi tetap harus diawasin, tetap harus dipantau.
Nah, pasien yang melakukan isoman juga harus waspada dengan beberapa hal.
Jadi isoman kalau misalnya yang pertama ini nggak ada keluhan.
Ya, misalnya yang pertama adalah nggak ada keluhan.
Nah, nggak ada keluhan orang yang udah ngelakuin isoman 14 hari sama dengan masa inkubasi dari virus SARS-CoV-2 ini.
Dan tanpa adanya keluhan bisa jadi artinya orang tersebut baik-baik aja.
Nah, kalau misalnya ini dia, ini ada keluhan.
Jadi misalnya Anda ngerasa pas isoman, tadinya mungkin pas awal-awal nggak kenapa-napa tuh, nggak ada gejala.
Tapi pas isoman Anda bersin, Anda flu, Anda batuk, pusing, kemudian ada demam gitu ya.
Nah, kalau ada keluhan, bagi yang pernah muncul keluhan seperti gejala tadi yang saya sebutkan dalam 14 hari, 2 minggu.
Itu juga bisa jadi tidak menandakan sebenarnya ada sumber virus penyebab COVID-19.
Nah, ini dia kalau misalnya keluhannya berkelanjutan.
Artinya keluhan saat isoman dan sampai dengan terasa sesak nafas yang berat banget atau mungkin semakin mengganggu.
Maka Anda atau pasien yang lagi isoman ini harus segera melapor ke fasilitas kesehatan terdekat.
Dan mendapatkan penanganan.
Lebih lanjut, salah satunya dengan pengecekan atau tes PCR.
Itu lagi ya.
Jadi Anda harus mewaspadai, tahu ketentuannya, boleh isoman kalau apa aja.
Dan apa saja yang harus Anda lakukan agar isoman tetap aman?